Informasi berikutnya, akibat tergerus arus sungai, jalan menuju objek wisata Pegunungan Dieng, Banjarnegara, Jawa Tengah ambles sedalam kurang lebih 2 meter.
Jalan yang ambles berada di Jalan Raya Desa Ratamba, Kecamatan Pejawaran.
Selain akibat curah hujan yang tinggi serta tanah yang labil, jalur yang ambles juga disebabkan tergerus arus Kali Ireng.
Akibatnya, jalan cor beton sepanjang 15 meter ini terbagi tiga bagian.
Kondisi ini membuat arus lalu lintas ditutup total dan akses warga terhambat, sehingga terpaksa memutar dengan jarak yang lebih jauh.